Nah, gue lagi duduk di atas bagasi mobil 911 GT3 Cup.
Bedanya nih mobil ini sama yang kayak 911 biasa di jalan apa sih?
Yang kelihatan nih apa dulu nih?
Sebenarnya kalau bisa dilihat bobot.
Bobot mobil 1260 kilo, mungkin sekitar 200 kilo perbedaannya sama mobil yang
Karena kita untuk balapan pasti kebutuhannya ringan.
Gitu. Terus ya body partsnya beberapa karbon seperti pintu.
Terus di dalamnya ada roll bar juga.
Juga joknya cuma satu seat sebelah kiri.
Sebelah kiri, karena ini mobil diimpor langsung kan dari Manthey.
Khusus bola balapan karena memang ini kan namanya Cup Car.
Jadi balapannya sama semua mobilnya. Mobilnya satu tipe, speknya sama.
Kayak kan mereka tuh pasti nyari-nyari pembalap tuh.
Kalau dari Porsche sebenarnya pertama ngubungin gue duluan.
Hubungin untuk menjelaskan kalau kita akan ada GT3.
Dan GT3 itu sebenarnya balap GT3 Cup ini nggak semua negara punya.
Indonesia juga punya inilah hoki lah.
Memang Porsche itu kan identik dengan barang yang mahal kan. Yoi.
Barang mahal. Jadi waktu itu kita juga berpikir gimana nih gitu.
Waktu itu mungkin di awal tahun kita dihubungin.
Dari awal tahun 2023 ya? 2002.
Udah dihubungin, kita bingung gitu.
Mau ikut balapan ini mahal, gimana caranya?
Sampai akhirnya di pertengahan tahun mau akhir tahun,
Ada yang menghubungi gue, mereka punya mobil ini, butuh driver.
Sebelumnya Porsche di jalanan ya kita pinjem-pinjem aja punya teman.
Tapi kita tadinya bawa BMW 2000 cc di Kejurnas.
Ya sebenarnya perbedaannya bumi dan
Ya, kita perlu adaptasi lah dengan mobil ini karena
Ban slick. Ban slick ini jauh banget improvementnya untuk di track ya.
Karena gripnya luar biasa juga gitu.
Dengan speed yang kencang, ada ban slick yang gripnya luar biasa.
Jadi semuanya maksimal gitu.
Kalau mungkin di interiornya tuh Mas, yang berubah tuh apa aja?
Selain setirnya sih ya, sama bucket seat tadi. Tapi.
Yang paling ini ya, yang paling signifikan justru setirnya.
Karena semua itu kita kontrol ada di tangan.
Ya karena kita ada di dalam track, semua kita fokus ke depan gitu kan.
Yang paling gampang kita jangkau yaitu setirnya.
Jadi semua kontrol kurang lebih ada di tangan.
Oke, jadi biar nggak usah gini-gini gitu ya, nggak usah.
Mobil mahal-mahal nggak ada AC, ada kipas, gimana dong, bro?
Lumayan lah ya, yang penting ada pendingin dikit.
Pakai wearpack, gak ada AC, cuman pakai kipas.
Apalagi tadi jam 11.45 tadi.
Kita udah dalam, 11.30 kita keluar.
Kayak bis jadul gak sih?
Karena di mobil balap ini apa pun, sekecil apa pun beban itu sangat berpengaruh di mobil.
Begitu. Nah, ini kan lurus nih.
Karena kan sebenarnya yang secara regulasi yang dibatasi itu berat mobilnya.
Tapi balik lagi di balapan dan di mobil balap itu.
Bobot total itu sangat berpengaruh gitu.
Karena itu bisa mempengaruhi lap time kita di track gitu.
Jadi memang ya sebaiknya driver itu punya berat badan yang ideal.
Sebenarnya Citadel ini adalah satu developer di Bali yang pemilik mobil ini gitu.
Itu bukan nama developernya.
Nama perusahaannya itu Citadel. Jadi
Mereka adalah developer di Bali yang punya interest juga di racing, jadi mereka beli mobil ini. Karena saya nggak bisa beli, saya dibeliin. Ya, oke. Belum bisa. Nah, belum bisa. Benar, belum bisa, belum, bukan nggak bisa ya.
Lampu. Ini lampunya nih, bisa nyala nggak sih? Strobo. Oh, strobo. Enggak. Tato-tato nggak? Ini ada tato-tato di sini.
Nggak, ini sebenarnya kalau lampu memang harus tetap nyala karena mobil ini memang bisa dipakai.
Buat balap malam, dan kita perlu lampu juga untuk di balap under the rain.
Jadi ya tetap harus nyala. Oh iya sih, benar-benar. Nah, lampu depan Berarti kuning apa putih nih?
Merah, merah. Merah.
Lampu putih biasa. Oh, putih ya gitu. Bener kan putih?
Yuk, dalamnya sekarang Mas, gimana Mas?
Coba ya, kita coba buka pintu mobilnya. Buka dulu kameranya, ininya pintu buka dulu. Enteng banget bro.
Ya makanya balik lagi di balapan itu bobot sangat luar biasa.
Oh, ini yang karbon kemarin itu ya? Berpengaruh. Ini karbon.
Tapi kan ini menambah berat, menambah berat ini. Kalau nggak kita nggak bisa lihat.
Tapi kita perlu untuk safety. Oh iya, betul.
Kenapa nggak pakai kamera aja? Justru kalau kamera kita bingung ngeliat di dalamnya. Oh iya sih.
Tapi ada juga yang pakai kamera untuk lihat rear view.
Kalau ini kita masih pakai spion tengah. Ada juga. Nah, itu lebih enteng mana tuh, Mas?
Wah, saya nggak tahu. Yang pakai kamera apa pakai apa? Nanti coba ditimbang aja, bro. Oh, boleh tuh, boleh. Tapi nggak. Oh iya.
Tapi itu memang ya kita tetap harus bisa mengetahui kondisi sekitar mobil kan.
Nah, jadi kalau di mobil ini pakai spion tengah yang kita gunanya untuk bisa ngelihat ke belakang kita.
Spion kiri kanan untuk ngelihat kondisi sebelah kanan kiri supaya tidak ada insiden.
Nggak usah kerja lagi.
Jadi sebenarnya Ini kenapa ada gambar sirkuit di sini, Mas?
Untuk memori aja, apa, motorik memori buat saya di dalam gitu.
Jadi untuk lebih mengingat lagi turn-turnnya, ada beberapa turn gitu.
Dan jadi kita kalau misalnya ada satu kelemahan, oh bentuk tikungannya itu seperti itu.
Jadi terus kita bisa ingat gitu. Ini setirnya juga karbon aja nggak? Karbon, karbon.
Ini termasuk enteng loh, daripada yang gede itu lebih enteng ini loh.
Nggak semuanya berfungsi karena ada beberapa yang alatnya tidak tersedia di sini.
Jadi mobil ini dibeli memang ada tambahan-tambahan lah.
Nah, itu nanti bisa terhubung ke sini. Tapi yang paling paling basic lah kita bisa lihat di sini.
Nggak sekuen, nggak Box, semua ada di tangan. Sequential. Makanya saya bilang tadi fokusnya di tangan semua.
Ada yang mati. Memang justru mobil ini sangat pinter. Mobil ini dibuat sangat pinter buat saya.
Jadi kita nggak perlu gas sebenarnya untuk maju, yang penting rilis kopling secara pelan-pelan.
Oke. Tapi ini kan masih ada tombol-tombol tuh, Mas. Kita baca.
Jadi ketika ada tombol di sini yang tidak bisa bekerja.
Pindah ke situ Plan B, dan di situ juga ada mapping untuk ketika wet and dry.
Di situ kan dia kita nggak perlu di sini. Yang masih bisa terjangkau lah di sana, fan. Jadi yang kita nyalakan sebelum balapan ada di sana.
Yang selama kita berjalan nyetir semua ada di sini, wiper,
Ini DRK ini adalah drink sebenarnya.
Cuman di mobil ini belum ada alatnya. Kalau ini untuk crank, untuk starter.
Tapi untuk saat ini kita pakai radio yang on terus, jadi kita nggak perlu.
Oh, nggak perlu tekan push to talk, nggak.
Nggak perlu. Perlu ya? Kalau ini high beam.
Ngedim. Jadi ketika ada gangguan kita bisa ini. Ini reverse.
Tapi kita tidak pernah gunakan mundurnya karena memang di pit lane tidak diperbolehkan untuk mundurin mobil.
Dan ini mobil biasanya di jack stand. Nah, di jack.
Ada jack, Ada jack dari sini masuk ke Sini. Buat di itu. Anginnya di sini.
Ketika dia masuk anginnya, mobil akan naik.
Mobil akan naik, nanti mereka akan taruh semacam kayak troli gitu ya di bawahnya untuk menggeser-geser mobil gitu. Menggeser. Oke.
Tapi kelihatan sama ini. Oh, kelihatan deh ya di atas.
Nah, jadi yang menjadi poin utama di situ adalah RPM.
Di situ ada shift light. Jadi ketika lampunya sudah merah ke biru, itu kita harus shift.
Oh, biar nggak terlalu high RPM ya.
Over rev juga nggak bagus untuk di track karena itu mengurangi laju kita.
Bukannya jadi mobil sampai ngang ngang ngang gitu nggak, itu bukannya kenceng.
Iya, kalau kita bisa lihat grafik tuh harus menyambung gitu grafiknya gitu.
Nah, mungkin ini Mas yang agak mencuri mata. Ini apa sih Mas? Kotakan ini Mas?
Ini apa ini? Ini untuk evakuasi. Kalau ada apa-apa, pintu tidak bisa dibuka, ini yang akan dibongkar.
Buat evakuasi berarti Mas ya? Ini evakuasi karena pokoknya mobil balap itu safety nomor satu.
Mau kencang kayak apa, pokoknya safety-nya harus nomor satu.
Mobil ini sebenarnya setiap negara punya kuotanya.
Dan kebetulan di Indonesia kuotanya kalau yang saya tahu sudah habis.
Jadi tidak ada bagian lagi untuk di Indonesia.
Tapi mungkin bisa dicari di negara lain yang kira-kira udah bosen gitu.
Kalau GT3 yang road car bisa.
Kalau yang ini mungkin kuotanya sudah habis untuk Indonesia. Khusus lah ya.
Juga ini sauna ya. Sekali lagi selamat ya udah menang. Terima.
Ke depan di mungkin sprint challenge yang selanjutnya bisa menang lagi.
jangan lupa klik like komen dan juga subscribe channel youtube kumasi free